Permisi, Bu Rosa, Pak Bos.
Ini mohon maaf mengganggu.
Ada surat buat Bu Andin.
Kalau begitu, Uya izin balik ke pos.
Ninonya mana, Pa?
Papa udah suruh pulang tadi.
Emang Nino mau ngapain ke sini?
Tadi bilangnya mau bicara.
Mau bicara atau mau marahin aku sih?
Pasti dia mau marahin aku kan, Pa?
Ya aku mau ngecek Nino aja.
Masih di depan atau enggak, mah? Oh.
Sa. No.
Ngomong.
Berhenti jadi pusat kemarahan orang-orang.
Aku tahu kamu sengaja bilang begitu.
Depan Aldebaran kan?
Kalau Rena itu anak aku.
Padahal kamu tahu persis.
Kondisi Aldebaran sekarang seperti apa?
Mungkin maksud kamu.
Gak nyakitin aku atau Andi.
Tapi asal kamu tahu.
Makin renggang.
Ini alasan kenapa Papa minta Nino suruh pulang.
Kamu gak ngedengerin penjelasan papa secara lengkap.
Jadinya kayak gini sekarang.
Lain kali denger dong.
Berani-beraninya dia bentak-bentak.
Aku marah-marahin aku, tega banget sih.
Pengen ngobrol, tapi kenapa ngomong kayak begitu sama aku?
Itu alasannya Papa nggak membiarkan kamu ketemu sama Nino.
Jadi menyambung, tapi kamu gak apa-apa ya, Mas, lanjutkan ini ya.
Menyambung informasi Mama tadi bahwa Andin memang sebelum menikah dengan kamu.
Dia menikah dengan Nino.
Diceraikan oleh Nino ketika Andin ada di penjara.
Andin di penjara.
Ya, kamu tenang dulu.
Dia masuk penjara karena difitnah.
Sama sekali bukan kesalahan Andin.
Dia tidak berbuat jahat, dia tidak berbuat aneh-aneh.

Dan bukan kesalahan.
Andin is a very nice person. Perempuan yang sangat baik.
Oke.
Kalau kamu agak sakit nanti mama lanjutkan besok.
Yakin?
Memang waktu kamu di pulau.
Kamu menulis cerita surat itu nggak ada.
Sebelum kamu hilang ingatan gak ada soal ini.
Apa yang kamu tulis?
Isinya cuma cerita.
Bagaimana saya sangat bahagia memiliki mama.
Andin, Rena, dan Askara.
Dan ada beberapa nama dari rumah ini yang saya titipkan, termasuk namanya Randy.
Sisanya cuma kisah perjuangan saya di sana.
Pak Bos, ini mohon maaf mengganggu.
Ada surat buat Bu Andin.
Kalau begitu, Uya izin balik ke pos.
Makasih ya.
Surat apa ini?
Itu surat dari pengadilan.
Surat panggilan untuk Andin menjadi saksi untuk kasus Ricky.
Sal pernah sedikit bercerita soal Ricky.
Orang yang melecehkan Andin.
Yes.
Sih.
Jadi dia melecehkan Andin.
Terus pada akhirnya dia bisa ditangkap.
Dia masuk penjara.
Dan ini akan diadili.
Makanya pengadilan membutuhkan Andin untuk menjadi saksi.
iya kalau itu nggak dayanya kamu maju baru nyalah
Misi. Tante. Ini.
Aku udah kupasin apel dan jeruk khusus buat Tante.
Manjain tante kayak gini banget.
Sama-sama, Tante, diminum dulu tehnya.
Tak buatin buat Randy juga.
Udah kok Tante, aku udah kupasin semuanya.
Cuman aku taruh di kulkas dulu.
Soalnya aku tahu kan Adi kalau lagi kerja biasanya nggak mau diganggu.
Nggak bisa sambil makan juga.
Tapi kalau Adi mau, aku langsung ambilin.
Udah tadi di belakang.
Sama ini makanan.
Gimana kalau hari ini makan siangnya?
Aku yang masakin ya.
Gak usah, gak usah.
Gak usah, Mbak.
Gak usah, nanti beli aja udah.
Jangan, biasanya kan kalau lagi sakit nih.
Kita lagi pengen makan apa gitu.
Tante lagi pengen aku masakin apa?
Gimana kalau masaknya kesukaannya Randy aja?
Pasti Mbak Bella tahu lah salah satu dari masakan kesukaannya dia apa.
Apa tuh, Tante?
Kasih ayo mau langsung.
Kiki jadi khawatir deh.
Mendingan Mas Al dibawa aja ke rumah sakit, Bu.
Kita tunggu aja, kita tunggu aja.
Kita tunggu sampai obatnya bekerja.
Ini mungkin masih ada.
Andai coba kalau Mbak Mici masih ada di sini.
Kan rumahnya deket, bisa kita panggil sewaktu-waktu.
Jadi Mbak Mici bisa ngecek terus kita.